Sama, saya juga cari makan di dalam.
Bebas.
Seorang perempuan terlibat adu mulut dengan pemilik toko.
Diduga karena ditegur menumpang parkir mobil terlalu lama.
Dalam video yang diunggah oleh akun TikTok.
@muxgils4 pada Rabu 30 Juni.
Perempuan tersebut tampak kesal.
Lantaran mobil berwarna abu-abu miliknya.
Ditempeli kertas bertuliskan.
Peringatan keras oleh pemilik toko.
Pemilik mobil menyebut.
Area parkir di depan ruko adalah milik umum.
Padahal, rekaman video memperlihatkan.
Mobil diparkir tepat di depan ruko.
Penyedia layanan jasa ekspedisi itu.
Yang juga dapat menghalangi proses.
Hingga kini belum diketahui identitas.
Perempuan dalam potongan video.
Berdurasi 28 detik ini.